Kan semua sudah divaksin, kemudian di sekolah cuci tangan, disinfektan, termogan, ya, sudah suhu, berjarak, kapasitasnya, jam operasional diaturkan sesuai dengan protokol kesehatan.
Jadi mudah-mudahan tidak ada masalah berarti anak-anak adik-adik kita menggunakan masker, bahkan ada yang pakai face shield, guru-guru.